Makasih dokter udah sampai bela-belain.
Selesai praktek buru-buru datang ke sini.
Untuk main sama Abi.
Maaf sekali, kami udah terlalu banyak.
Kalau saya tanam pohon.
Tiap kali Bu Dewi minta maaf.
Tiap kali Bu Dewi bilang ngerepotin.
Sampai saat ini saya udah punya kebon kali.

tolong bantu ibu
Seneng aja ada di sini.
Mami itu aja.
Sama Suster Ica ya.
Iya, makasih ya.
Sus ya, Bu ya.
Kok gak ada kabar dari dia?
Kehilangan Dewi lagi.
Lagi kan?
ntar nak hai
Mama mau ke mana? Kok bawa koper gede banget?
Kita mau jalan-jalan ya, Ma? Asik!
Kamu mau ke mana nih? Bawa-bawa koper sama princess kecil segala.
Kamu abang antar ya. Kamu mau nyusul tante atau mau minggu?
Sayang, kamu tunggu mama di mobil ya, nak.
Kali ini kamu gak usah anterin aku ya.
Nanti kalau sahabat kamu itu ngomong ke kamu, nanya aku di mana.
Netizen demen nih kayak begini.
Kalau perlu keluar aja semua dari rumah.
Biar tersisa gue doang di rumah ini.
Kayaknya ini rumah banyak setannya.
Apa jangan-jangan gue ya setan?
Aku
nanti kita ke rumah
nanti kita ke rumah
nanti kita ke rumah
nanti kita ke rumah
Aku.
nanti kita ke rumah
nanti kita ke rumah
Aku
Aku
Aku
Aku.
nanti kita ke rumah
nanti kita ke rumah
Aku
Aku
Aku
nanti kita ke rumah
Dok, sudah di sini lagi?
Iya Budi, kan saya janji sama Abi untuk bawain buku cerita.
Terus saya ke sini Bu Dewi belum ada.
Makanya langsung masuk karena diajak Abi.
Sama ada pembantunya juga kan?
Terus kita baca buku kan?
Sebentar, kalian tunggu sebentar.
Kenapa, Dok?
Emang Abi melihara kucing ya? Hah?
Kok ada banyak kucing di sini? Terus om dokter datang ke sini, terus kucingnya, terus om datang lihat-lihat, tiba-tiba.
Oh, wah, kucingnya ke sini. Terus om dokter datang lagi, datang lagi. Wah, kucingnya terkam, nggak bisa. Oh, kucing ke sini, ke sini, ke sini.
Memang benar. Cara Fahri memperlakukan Dewi dan Abi seperti seorang ayah dengan keluarga.
Kalau pakai ini kan lihat tuh.
Tunggu, ada ceritanya.
Jadi kan kovernya nggak ada di sini.
Aku coba bikinnya pakai kompor, mudah-mudahan sih enak.
Gimana acara hari ini semua lancar?
Perlu nggak ya aku ceritain soal tadi?
Tapi kasihan nanti malah jadi beban pikiran Dokter Fahri.
Emang semuanya lancar?
Alhamdulillah lancar kok semuanya.
Makasih dokter udah sampai bela-belain.
Selesai praktek buru-buru datang ke sini.
Untuk main sama Abi.
Maaf sekali, kami udah terlalu banyak.
Tiap kali Bu Dewi minta maaf.
Sampai saat ini saya udah punya.
Saya bercanda. Saya bercanda.
Saya cuma seneng aja ada di sini sama Abi.
Saya juga senang.
Meniup wajah alam.
Ada aku di sini.
Saya senang sekali.
Hari ini saya dapat pekerjaan baru.
Saya diterima kerja sebagai kasir.
Di sebuah kafe.
Kata hati, ku harus jujur pada hati.
Maaf, Bu.

Makanan udah pada habis.
Kok saya bisa lupa? Ya udah saya beli di luar ya makanannya.
Yaudah, saya anterin ya.
Saya bisa pergi sendiri.
Tambah satu pohon lagi di kebun saya.
Bu Dewi sekalian aja.
Nanti saya mau ke rumah sakit.
Soalnya malam ini ada praktek lagi.
Aku menyesal mengenalmu.
Tapi biarkanlah aku terbang bebas.
Mencari cinta sejati.
Cherry? Cherry?
Sepi banget.
Kayak suami yang bener aja loh.
Gue gak cari Nisa.
Lo tau mereka di mana?
Ya elah, mana gue tahu.
Kasian deh lu.
Toilet di sebelah mana?
Oh, ada tuh di dalam.
Silahkan masuk aja.
Ya, hasil lab yang ada cancer marker ya.
Istri Bapak kan?
Istri Bapak baru aja ke toilet.
Sudah? Ya, ini Bu pesanannya.
Makasih banyak.
sampai jumpa lagi
Sampai jumpa.
sampai jumpa lagi
Aku.